Kabar gembira ini disampaikan Forkopimda Jawa Timur dalam konferensi pers yang digelar di Gedung Negara Grahadi Jumat petang. Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa mengatakan, sesuai hasil asesmen yang dirilis di website Kementerian Kesehatan RI tanggal 15 September 2021, Jawa Timur telah masuk dalam kategori level 1 asesmen situasi COVID-19 yang pertama dan satu-satunya se-Indonesia.
Dalam penilaian asesmen situasi level 1 Kemenkes RI, Jatim dinilai mampu mengendalikan COVID-19 dikarenakan tingkat penularan yang rendah dan kapasitas respon yang memadai.
Penilaian ini juga didasari atas hasil 6 parameter, yakni kasus konfirmasi, rawat inap di rumah sakit, kematian, testing, tracing, dan treatment yang dilakukan secara masif dan terukur.
Jawa Timur ini, alhamdulillah atas kerjasama gotong royong dan kekompakan.
Kita semua menjadi provinsi yang pertama dan satu-satunya di Indonesia yang masuk level 1.
Menurut data gugus tugas kuratif, saat ini kasus COVID-19 di Jawa Timur terus melandai.
Bor COVID-19 per minggunya turun 14,21%. Angka ini sudah sangat jauh di bawah standar WHO, yaitu 60%.
Positivity rate Jatim juga sudah di angka 1,65%, jauh di bawah standar WHO, yaitu 5%.
harga keuangan di jawa timur setelah mencapai rp tiga sembilan juta sudah tiba di bawah standar who

Angka ini turun drastis dibandingkan awal bulan Juli lalu ketika antrean IGD overload.
Bahkan pernah mencapai 835 pasien per hari.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.